Rabu siang, Majelis Hakim kasus pembunuhan Brigadir Yosua Hutabarat melakukan pemeriksaan ke TKP pembunuhan.
Dalam pemeriksaan ini juga ikut hadir jaksa penuntut umum serta kuasa hukum dari 5 terdakwa.
Pemeriksaan diawali di rumah pribadi Ferdy Sambo di Jalan Saguling, Jakarta Selatan dan dilakukan secara tertutup dari media.
Berada di rumah pribadi Ferdy Sambo sekitar 15 menit, rombongan majelis hakim melanjutkan pemeriksaan ke TKP.
Yaitu rumah dinas Verdi Sambo di Duren 3.
Dalam pemeriksaan, Hakim Ketua Wahyu Iman Santoso mengecek seisi rumah, termasuk lokasi penemuan jenazah Brigadir Yosua tergeletak setelah ditembak.
Pengadilan Negeri Jakarta Selatan memastikan pemeriksaan ini dilakukan untuk memenuhi permohonan pihak penasehat hukum dan tim JPU.
Tidak ada pembuktian atau pertanyaan selama pemeriksaan TKP dilakukan.
Nantinya hasil pemeriksaan TKP oleh seluruh pihak akan kembali diuji.
Uji di ruang sidang untuk menambah keyakinan hakim terhadap lokus delikti.
Karena selama ini sebelum pada saat persidangan majelis juga belum melihat kondisi TKP seperti apa.
Kami harapkan dengan melihat kondisi TKP ini baik di Saguling maupun di Duren.
Tiga, majelis hakim dalam memeriksa pemeriksaan terdakwa nanti sudah memahami posisi masing-masing saksi pada saat itu.